Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama sepakat menyerukan kepemimpinan moral menghadapi pemilu 2024 mendatang.
Dalam keterangan bersama di kantor PBNU di Jalan Kramat Raya Senen, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Ketua PBNU Kiai Haji Yahya Cholil Staquf dan Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir menghimbau bagi siapa saja.
Yang ikut berkompetisi dalam pilpres maupun pileg tidak melakukan polarisasi.
Terlebih mengatasnamakan golongan umat, khususnya NU dan Muhammadiyah dalam mencari dukungan. Tentunya kita memang butuh mendengar lebih banyak tentang visi, tentang agenda-agenda untuk bangsa dan negara, ya, dan juga tentang komitmen untuk
Melakukan menjalankan kompetisi secara lebih bermoral, ya, lebih bersih, tidak meriskir polarisasi atau perpecahan di dalam masyarakat dan seterusnya, hal-hal semacam itu.
Kita mendorong agar pertama bahwa visi kebangsaan yang sudah diletakkan oleh para pendiri negara ini harus dielaborasi.
Dan bila perlu dibawa ke ruang publik menjadi diskusi-diskusi politik para kontestan atau calon kontestan.
Agar jelas arahnya.
Nah, yang kedua bahwa ada tanggung jawab moral.
Elit untuk supaya membuat pernyataan langkah-langkah yang tidak mengarah pada polarisasi.
Karena harganya terlalu mahal. Nah,
Pada kesempatan yang sama, Ketua Umum PBNU Yahya Cholil Staquf atau Gus Yahya mempersilahkan kader NU maju di bursa calon presiden.
Dan wakil presiden dalam pemilu 2024 mendatang.
Akan tetapi ia mengingatkan untuk tidak menggunakan identitas NU.
Gus Yahya juga menegaskan NU tidak menyoroti.
Pasangan Capres-Cawapres karena bukan ranahnya NU. Kredibilitasnya sendiri harus punya.